Berkat keuletannya, busur panah yang dibuat dari bahan kayu dan fiber ini.
Meskipun tidak dianggap epidemik.
Masih bisa juga, masih bisa dibuka ya.
Semoga debat ini terjaga menjadi kekuatan untuk menyangga wibawa dari gagasan pikiran.
Dan batinnya mencari Tuhan atau mendekatkan diri kepada Allah.
Nih, terus untuk solar juga tadi kendaraan solar yang diuji di sana, itu tadi 17 kendaraan lulus juga semuanya.
Nah, jadi mudah-mudahan ke depan dengan PT PGE.
Kalau aku pribadi sih lebih suka naik kereta ya.
Mas, bedanya sih pas gue main di Impact sama di Indonesia buka, I mean yes.
Udah lumayan banyak tertampung.
Danau buatan. Yang pastinya kita
Ya, akhirnya banyak warga Kauman yang membuka usaha batik.